Dan perburuan ini hanya bisa dilakukan saat bulan purnama.
Aku akan mengerahkan seluruh kekuatanku.
Untuk memusnahkan siluman ular itu.
Kak Ram, justru karena itu, Kak Ram.
Kita harus terus memburu siluman ular itu sampai ketangkep.
Kakak punya cara kakak sendiri.
Untuk menghabisi siluman ular itu.
Tapi bukan dengan cara mereka.
Kalau kamu tidak percaya dengan gurunya Nagraj itu.
Sepertinya kulihat ular.
Apa yang Guru bawa itu?
Ini adalah kulit siluman ular yang paling sakti.
Siluman ular mana pun yang menyentuh kulit ular ini.
Siapa siluman ular yang dimaksud?
Aku bisa terancam kalau apa yang dia bilang itu benar.
Bagaimana cara Guruma membuat ular-ular siluman itu mendekati kulit ular itu?
Kalian lihat ini.
Seluruh kekuatanku untuk memusnahkan siluman ular itu. Aku harus cari cara supaya bisa keluar dari rumah.
Ini tanpa dicurigai. Sinta? Kamu kenapa? Aku nggak apa-apa. Aku cuman khawatir aja.
Sama keluarga kamu. Ya, semoga aja Guruman nanti malam bisa mendapatkan siluman ular ya.
Aku udah gak percaya lagi sama mereka semua.
Terakhir kali aku percaya sama mereka, papaku meninggal.
Ini dia kesempatanku untuk bisa pergi dari sini tanpa ada yang curiga.
Aku tahu kamu pasti sedih banget. Karena kamu baru kehilangan papa kamu.
Gimana kalau kita jalan-jalan aja yuk?
Teteh temenin mau? Maaf sebentar.
Aku nggak bisa. Aku harus jaga mama dan adik-adik.
Halo? Halo Rama, tolong kabarin ke Sinta kalau besok dia harus ikut syuting ke Jogja.
Kok mendadak ya, Pak? Ya, memang mendadak karena ada pemeran yang kurang bagus mainnya. Bisa ya, malam ini kita kumpul? Oh.

bisa ya malam ini kita berangkat
Kalau gitu kabarin secepatnya.
Oh iya, baik, terima kasih, Pak.
Sinta, kamu ditawarin syuting.
Iya, tapi kita harus kumpul malam ini dan malam ini juga kita berangkat.
Sinta, ini kesempatan emas buat kamu.
Ide bagus. Kapan lagi aku dapat alasan bagus kayak gini?
Aku antar kamu ya.
Pokoknya sekarang kamu siap-siap, aku pamitan sama mama. Oke?
Aku antar kamu.
Kamu mau pergi dengan Sinta.
Iya, Ma. Cuma beberapa hari aja kok.
Kasian Sinta kalau pergi ke Jogja sendirian.

Kamu gak bisa begitu aja. Bagaimana dengan

Kamu harus pikirin perasaannya Angeli.
Ma, aku tidak pernah mencintai Angeli.

Aku mau menikah dan tunangan sama Angeli.
Itu untuk apa, Ma?
Untuk keluargaku.
Tapi apa yang terjadi?
Papa tetap meninggal.
Dia calon istri kamu.
Ma.
Mulai sekarang.
Anggap itu tidak pernah terjadi, Ma.
ma mulai sekarang
anggap itu tidak pernah terjadi ma
Mama sekarang tenang.
Wisnu gak akan tinggal diam.

Kalau Wisnu ketemu dengan siluman ular itu, mah?
Wisnu pasti akan langsung bunuh siluman ular itu, Ma.
Dewi, maafin aku ya.
Aku masih belum bisa ke rumah kamu.
Soalnya aku tuh masih khawatir, Wi, kalau aku harus ninggalin keluarga aku.
Iya, gak apa-apa, Nu.
Aku juga ngerti kok.
Keadaan keluarga kamu gimana sekarang?
Malam ini sekarang di rumah aku itu ada gurunya Pak Nagraj.
Nah, gurunya Panagres ini akan melakukan sesuatu.
Sesuatu untuk menghabisi siluman ular itu.
Emang mau melakukan apa, Nu?
Aku juga gak tahu dia itu akan ngelakuin apa.
Yang pasti sekarang kamu doain aja supaya siluman ular itu semuanya tuh mati, Wi.
Ya, dan keluarga aku tidak berurusan lagi sama yang namanya siluman ular.
Semoga berhasil ya.
Nih, Bapak bawa kue.
Perasaan Dewi gak enak, Pak.